Sebuah granat tangan meledak saat berlangsung pelatihan Satuan Pengamanan atau Satpam.
Di Aula Workshop Kampus Universitas Halu Oleo Kendari, Sulawesi Tenggara, Selasa sore.
Akibat ledakan tersebut, 4 orang dinyatakan tewas di tempat kejadian.
Sebuah granat tangan meledak saat berlangsungnya pelatihan Satuan Pengamanan atau Satpam.
Di Aula Workshop Kampus Universitas Halu Oleo Kendari, Sulawesi Tenggara, Selasa sore.
Akibat ledakan tersebut, 4 orang tewas seketika.
Kejadian bermula saat pelatihan yang diikuti oleh 55 orang peserta.
Tengah membahas materi pengenalan senjata sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Tengah.
Instruktur dari Satuan Brimob Sulawesi Tenggara, Aiptu Safrudin dan Brigadir Haidir
Memberikan materi pengenalan bom, dan saat menjelaskan tentang materi pengenalan bom,
Brigadir Chaidir membuka kunci granat dan mengarahkan granat tersebut ke peserta pelatihan.
Agar bisa mereka lihat.
Namun tanpa diduga, granat tersebut meledak.
Seketika dan menewaskan 4 orang termasuk Brigadir Chaidir.
Tiga korban lainnya adalah peserta pelatihan Jufriadi, Supriyadi, dan Kaharudin.
Ledakan tersebut juga melukai Aiptu Safrudin dan 7 orang peserta pelatihan lainnya.